Sebuah mobil ambulans siaga desa ditolak isi BBM subsidi di SPBU.
Dramaga Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Minggu 8 Januari lalu.
Diketahui mobil ambulans ini akan mengantar jenazah ke wilayah Cirebon.
Karena mendapat penolakan dari petugas SPBU, penumpang ambulans sempat terlibat cekcok.
Selasa siang pihak SPBU mengaku tidak mengetahui jika mobil siaga darurat termasuk kategori jenis ambulans.
Mereka juga mengaku kesulitan membedakan jenis kendaraan ambulans sesuai peruntukan BBM subsidi yang tertera dalam peraturan Pertamina.